Karena coba Nona Bella lihat ke sebelah kanan Nona.
Udah jangan pegang-pegang. Awas CLBK.
Katanya mau menjunjung tinggi peraturan IPA dan IPS.
Eh, sendirinya malah nyebrang.
Amit-amit ya, kawan.
Gila, keren ya Michelle ya. Rifki gak salah pilih sih.
Michelle itu toh paling barbar sekali, kawan.
Lemah gitu doang jatuh.
Kok berisik banget ya, ribut apaan ya?
Buat pintu belakang baru anak IPA deh, mau liat gak?
Yaudah yuk, yuk.
Eh, lu jangan ngerasa sok jagoan ya di sini.
Eh, lo tuh anak baru.
Dan cuma sementara di sini, ya.
Jadi mending lo tunduk aja.
Aturannya turun temurun di sini.
Lo semua tuh kuno banget tau gak?
Masih aja ngikutin aturan turun temurun.
Siapa tuh yang bikin aturan?
Ah, lu emang suka nyari masalah ya?
Guys, pegangin.
Ini apa-apaan sih kalian?
Berantem tuh gak di sini tau gak?
Ini area sekolah.
Gue mesti bilang berapa kali?
Ini balikin aja di sini.
Biar abis itu kita sidang lagi.
Terus putus lagi.
bisa diam ga sih
Kalian bertiga bisa diem gak sih?
Kayak cewek tau gak mulut kalian?
Dan lo, Al.
Bilangnya mau jadiin gue wakil ketua OSIS.
Buat stopin peraturan IPA IPS.
Oh, gue tahu.
Lo sengaja ya?
Buat bujuk gue.
Sel, aku bisa jelasin semuanya.
Gak perlu denger pembahasan ini deh.
Gue udah telat.
Mau jelasin apa lagi?
Kalau lagi bertanduk kayak gitu.
Jangan dideketin dulu.
Tunggu tenang, baru dideketin.
Bangun, Nak. Papa benar.
tunggu tenang baru dideketin
bapak dengan eye
Pak.
Kamu harus segera pulih, Rifki.
Karena semua orang yang sangat menyayangi kamu.
Sama hancurnya dengan Papa.
Kamu pasti akan senang sekali kan?
Kalau tahu Michelle begitu mencemaskan kamu.
Kamu akan suka Michelle terus menangis karena kamu.
Lu harus tetap semangat, nak.
Makasih ya udah nolongin aku tadi.
Gak usah lebay.
Kamu emang gak pernah berubah.
Gak usah basa-basi, bisa kan?
Aku bener-bener gak tahu lagi harus ngelakuin apa.
Semoga keputusan.
Aku.
Untuk gantiin kamu perform.
Bisa nebus semuanya.
Aku beneran gak bisa ngeliat kamu dalam kesulitan, Neng.
Bareng kita yuk.
Gue.
Udah pesen ojol sih, Pak?
Lagian gue abis ini mau ganti baju terus.
Harus ke kafe dan mau ngobrol sama Madam Pretty.
Gue seneng dengernya lo udah mau perform lagi.
Makasih ya, Pak.
Gak apa-apa, udah balik aja.
Lo yakin lo masih bakal keterima buat perform?
Oh, mau ngemis-ngemis ya supaya diterima.
ya karena kan gini ya secara kan memiliki nikah kan

bacara kan gimana
Punya uang buat bayar penalti.
Jadi nanti bakal ngemis-ngemis deh supaya diterima.
Arin, lo tuh apa-apaan sih?
Gak usah julid deh.
Aduh, perempuan satu ini toh.
Dia tidak ada kapoknya cari masalah ya.
Baru saja masuk sekolah.
Dia malah sudah ada niat jahat.
Udah gak apa-apa.
Gue duluan ya, guys.
Kan Arin belum selesai ngobrol.
Main nyelonong pergi aja.
Kenapa kabur sih, Michelle?
Mau ngindarin gue ya? Hah?
Oh, lo gak terima sama apa yang barusan gue bilang?
Jadi lo tuh minder ya sama gue.
Jadi kayak ngerasa tersaingi buat dapetin Rifki.
Ya bilang aja sih kalau emang iya.
Jaga ya mulut lo.
Bukannya selama ini yang berusaha sekuat tenaga.
Buat dapetin perhatiannya Ricky.
Tapi selalu ditolak.
Satu hal ya, Rin.
Daripada lo harus patah hati ratusan kali.
Karena menurut gue lo bakal selalu ditolak.
Ojol gue datang. Gue duluan ya.
Saran gue, mending lo pikirin lagi ya.
Eh?
Gue.
Michelle. Rin, tunggu, Rin. Nadif lepasin, nggak lucu tau.
Eh, Nona Bella, ini bukan persoalannya lucu atau tidak lucu.
Nona Arin itu dia mau pergi.
Sejauh mana pun dia tetap akan balik ke sini.
Karena coba Nona Bella lihat ke sebelah kanan Nona.
Udah jangan pegang-pegang. Awas CLBK.
Katanya mau menjunjung tinggi peraturan IPA dan IPS.
Eh, sendirinya malah nyebrang.
Amit-amit ya, kawan.
Rifki nggak salah pilih sih.
Michelle itu toh paling barbar sekali, kawan.
Ih, dia bisa skakmat Arin tadi tuh.
Sekali seumur hidup si Rifki, dia kepleset ngasih hatinya buat orang yang licik kayak si Arin.
Bocor.
Yuk. Balik.
Balik lah. Oke.
Muka biasa aja, kasih senyum dulu.
Seperti yang tertulis di situ.
Kalau kamu tidak berhasil menaikkan traffic kedatangan pengunjung di kafe saya,
Kamu harus membayar denda 200 juta yang disebabkan oleh Michelle.
Kamu paham kan?
Saya akan berusaha untuk bikin kafe ini ramai pengunjung.
Saya pengen lihat kamu aja.
Mike sama Madam Pretty ada apa ya?
Kayaknya serius banget gitu.
Jangan-jangan Mike bikin masalah lagi.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Senang banget.
Akhirnya kamu berubah pikiran.
Dan pasti si botol kecap juga seneng karena kamu jadinya nyanyi lagi deh.
Doain El ya, Bu.
Semoga El kuat dan nyanyi-nyanyinya juga lancar.
Walaupun sendirian ntar sama botol kecap.
Sayang, pokoknya ya.
Kalau kamu ada kesulitan ngomong sama bos kamu.
Ibu yang ngomong sendiri sama bos kamu yang galak itu.
Udah sering bikin ibu kecewa dan banyak ngasih ibu beban.
Kamu itu gak pernah ngecewain ibu.
Karena buat ibu kamu itu sumber kebahagiaan ibu.
Udah support El terus.
Ibu bangga sama kamu.
Semoga El kuat ya.
Ibu pasti doain kamu kok.
Itu kayaknya ojolnya El deh.
Jalan ya, Bu.
Susu anget.
Lo tuh mau ngapain lagi sih?
Mike, tolong jangan bikin masalah ya.
Masalah Michelle itu udah banyak banget sama Madam Pretty.
Jadi lo jangan nambah masalah lagi, bisa kan?
Iya, gue tahu kok.
Gue mau bantu Michelle bayar kerugiannya dia.
Lo tau masalah itu?
Lo mau gantiin Michelle perform tanpa dibayar.
Tapi tolong ya, lo jangan kasih tahu Michelle soal ini.
Gue gak mau Michelle tambah banyak pikiran.
Apalagi soal tuntutannya Madam Pretty.
Maaf kalau waktu gue narik tangan Michelle, gue sempet kasar sama lo.
Gue gak bermaksud sama sekali.